Kebakaran di Gunung Bromo, Jawa Timur berangsur-angsur dapat dipadamkan.
Meski demikian, helikopter waterbombing tetap dikerahkan untuk pembahasan lahan.
Di sejumlah lokasi yang masih menyisakan titik api.
Helikopter waterbombing milik Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Masih menjadi andalan untuk memadamkan kebakaran di Gunung Bromo.
Pada Jumat 15 September, helikopter jenis Super Puma ini mampu mengangkut 4.000 liter air dalam sekali terbang.
Helikopter waterbombing ini dikerahkan untuk pembasahan lahan di wilayah Jemplang dan Tosari.
Yang masih menyisakan titik api.
Titik-titik api ini diketahui terdapat di bawah pepohonan.
BPBD Jawa Timur hari ini mengagendakan 50 kali pemadaman dengan cara waterbombing.
Selain via udara, BPBD Jawa Timur juga melakukan pemadaman kebakaran di Gunung Bromo.
Melalui jalur darat.
Petugas gabungan turut disiagakan untuk mengantisipasi api muncul kembali.
Titik-titik bara yang masih nampak ataupun yang diantisipasi bisa muncul kembali api.
Bisa padam dengan adanya waterbombing ini.
Dan juga maksimalkan pasukan darat tetap jalan.
Dan semoga hari ini semua bisa berhasil maksimal.
Sehingga kebakaran ataupun bara-bara api yang tertinggal bisa padam secara total.